Mahkamah Agung menolak kasasi mantan Kepala Divisi Propam Polri, Ferdy Sambo, dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat.
Namun Mahkamah Agung melakukan perbaikan kualifikasi tindak pidana dan pidana yang dilakukan sehingga menjatuhkan vonis pidana kepada Ferdy Sambo, yakni pidana penjara seumur hidup.
Dan selain Ferdy Sambo, ada juga keputusan kasasi, yakni Mahkamah Agung menolak kasasi istri mantan Kepala Divisi Propam Polri, Ferdy Sambo, Putri Candrawathi dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Namun Mahkamah Agung melakukan perbaikan pidana yang dilakukan sehingga menjatuhkan vonis pidana penjara selama 10 tahun kepada Putri Candrawati dari yang sebelumnya divonis 20 tahun penjara.
Dan kita akan langsung terhubung.
Dengan jurnalis Transmedia Rizky Ihtiar Yahya.
Selamat malam, Rizky.
Selamat malam, Rifana.
Oke, Rizky, apakah sudah ada tanggapan dari pihak Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati atas keputusan kasasi dari Mahkamah Agung ini?
Apakah mereka berdua hadir dalam pembacaan?
Kasasi MA?
Baik, Rifana, sebelumnya kami dapat kabarkan di mana Mahkamah Agung baru saja permohonan kasasi Ferdy Sambo yang menganulir hukuman mati Ferdy Sambo dalam kasus pembunuhan Brigadir Huta Barat.
Jika pada vonis sebelumnya Ferdy Sambo divonis dengan penjara dengan hukuman mati.
Namun MA kali ini mengabulkan.
Permohonan kasasi Ferdy Sambo menjadi penjara seumur hidup.
Rifana, saat ini sendiri memang proses persidangan baru saja dilakukan oleh Mahkamah Agung dan baru saja pihak Mahkamah Agung.
Sendiri melakukan konferensi pers kepada awak media yang baru saja selesai melakukan konferensi pers tersebut.
Rizky, pertanyaan saya apakah kemudian Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi hadir pada saat pembacaan
Ya, Rifana.
Pengetahuan kami memang kami tidak melihat.
Adanya kedatangan dari Ferdy Sambo dan Putri Candrawati ke Mahkamah Agung ini.
Namun kami juga baru terima keterangan resmi dari Mahkamah Agung sendiri.
Belum ada keterangan dari pihak Verdi Sambo gitu, Rifana.
Apakah dari pihak Mahkamah Agung, humas dari MA menyampaikan alasan?
Di mana ada perubahan.
Ataupun perbaikan pidana yang dilakukan sehingga mengurangi hukuman dari Verdi Sambo dan juga Putri Candrawati.
Alasannya apa ini?
Ya, memang kami baru mengetahui apa namanya.
Jika permohonan kasasi Ferdy Sambo itu dianulir dari hukuman mati menjadi hukuman penjara seumur hidup.
Namun untuk alasannya kami masih belum mengetahui secara pasti.
Yang jelas saat ini kami masih menunggu keterangan lebih lanjut dari pihak Mahkamah Agung.
Oke, bagaimana dengan para pelaku lainnya?
Kuat Maruf dan Ricky Rizal.
Karena di sini kan tersangkanya ada terpidananya ada 4 orang ya.
Ferdy Sambo, Putri Candrawati, Kuat Maruf dan juga Ricky Rizal.
Bagaimana dengan Ricky Rizal dan juga Kuat Maruf?
Apakah dibahas tadi?
Selain Ferdy Sambo juga Mahkamah Agung mengabulkan kasasi yang diajukan oleh Ricky Rizal Wibowo dan Kuat Ma'ruf.
terkait satu hal
Kasus pembunuhan secara berencana terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Mana hukuman pidana Ricky dan Kuat dipotong masing-masing selama 5 tahun penjara.
Dan putusan kasasi diketok pada hari ini yang dihadirkan oleh lima hakim agung yang mengadili perkara Ricky Rizal.
Ketua majelis tersebut terdiri dari Suhadi serta empat anggota lainnya yakni Soeharto, Jupriyadi, Yenti, dan Johannes Juliana.
Oke, saya tegaskan lagi ya bahwa Ferdy Sambo saya tegaskan lagi bahwa Ferdy Sambo.
Hukumannya dianulir dari hukuman mati menjadi pidana penjara seumur hidup.
Kemudian Putri Candrawati dari hukuman 20 tahun penjara dikurangi ataupun dianulir menjadi 10 tahun penjara.
Sementara Ricky Rizal dan juga Kuat Maruf yang tadinya divonis 13 tahun penjara dipotong 5 tahun menjadi 8 tahun penjara ya. Begitu.
Oke, jadi belum ada tanggapan dari keempat terpidana ini ya atas hasil kasasi.
Yang dibacakan oleh Mahkamah Agung, Rizky.
Selain para tersangka yang pada terpidana yang tadi disebut.
Mahkamah Agung juga menjerat vonis pidana penjara sopir Ferdy Sambo yakni Kuat Ma'ruf dari 15 jadi 10 tahun penjara.
Kuat Maruf sendiri dinyatakan terbukti bersama-sama mantan Kepala Divisi Propam Polri Ferdy Sambo.
Yakni sama istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati, dan ajudan Ferdy Sambo, Ricky Rizal.
Melakukan pembunuhan berencana terhadap mantan ajudan Ferdy Sambo, Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Oke, terima kasih jurnalis Transmedia Rizky Itiar Yahya atas laporannya. Selamat bertugas kembali.